Menteri BUMN Erick Thohir mengungkapkan modus korupsi yang sering dilakukan lembaga pengelola dana pensiun perusahaan plat merah.
Dilansir cnnindonesia.com, Erick Thohir menyebut salah satu modus yang sering digunakan adalah dengan sengaja menghilangkan aset.
Selain itu, ia juga menyebut investasi dana pensiun sering dimainkan dan dananya dikorupsi.
Saat ini Erick meningkatkan kerjasama dengan berbagai lembaga pemerintah untuk memelototi direksi BUMN.
Jika ada yang ketahuan korupsi, maka akan dikenakan sanksi.
Bahkan Erick menegaskan sudah bekerja sama dengan BPKP untuk menyusun daftar hitam siapa saja direksi yang korupsi.
Ia juga akan menggandeng KPK untuk menyelesaikan hal ini.